Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno mewanti-wanti para pelaku wisata maupun pelaku ekonomi kreatif untuk tidak memasang tarif jauh lebih mahal saat libur Lebaran.
Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno memastikan destinasi wisata maupun sentra ekonomi kreatif telah siap menampung lonjakan kunjungan wisatawan selama libur Lebaran.
Selain menargetkan 25 hingga 30% dari pergerakan wisatawan Nusantara, perputaran ekonomi senilai 100 hingga 150 triliun rupiah juga diharapkan terjadi selama momen libur Lebaran tahun 2024.
Seiring meningkatnya pergerakan orang dari 85,5 juta menjadi 123,8 juta orang.
Sandiaga mewanti-wanti para pelaku wisata maupun pelaku ekonomi kreatif untuk tak memanfaatkan situasi lonjakan kunjungan wisata.
Saat libur Lebaran dengan memasang tarif jauh lebih mahal.
Bahkan Sandiaga menginstruksikan untuk menindak tegas hingga melakukan pembinaan bagi mereka yang menggetok tarif tinggi kepada para wisatawan.
Perputaran ekonomi yang kita harapkan 100 sampai 150 triliun karena ada peningkatan hampir 50% dari tahun lalu, 123,8 juta.
Dan kita harapkan 25-30% dari pergerakan wisatawan Nusantara ini terjadi di saat Lebaran.
Dampak ekonominya tentunya akan sangat signifikan.
Untuk destinasi wisata sudah dipersiapkan sentra ekonomi kreatif untuk menampung lonjakan kunjungan.